Air minum menjadi kebutuhan vital manusia, namun tingginya pencemaran lingkungan membuat air layak minum tak mudah diperoleh.
Berbagai jenis air minum dalam kemasan kini ditawarkan berbagai industri air minum.
Tapi apakah semuanya aman untuk dikonsumsi?
Berikut ini tips bagi Anda untuk mengenali air minum yang sesuai standar.
Konsumsi air minum dalam kemasan mengalami kenaikan 10 hingga 12% tiap tahunnya.
Namun, air minum dalam kemasan ternyata belum terjamin keamanannya.
Penggerebekan terhadap pabrik air minum palsu di Tangerang akhir Januari lalu mengingatkan kita pada kasus yang sama yang terjadi sebelumnya.
Setiap tahunnya pasti ada merek-merek air minum dalam kemasan yang baru bermunculan.
Tapi apakah semuanya memenuhi standar?
Apakah Badan POM dan otoritas lainnya itu sudah cukup melakukan pengawasan dan regular inspection.
Untuk bisa memastikan semua merek, semua jenis air minum dalam kemasan itu sesuai dengan standar dan aman dikonsumsi oleh konsumen.
Ada berbagai standar air kemasan layak konsumsi yang diatur Standar Nasional Indonesia.
Seperti tingkat keasaman, kandungan mikrobiologis, serta tampilan kasat mata.

Konsumsi air mineral yang tidak memenuhi standar dalam jangka panjang akan menimbulkan berbagai penyakit.
Dan jangka panjang yang tadi, kalau sampai ada logam berat yang kita tidak tahu.
Tapi dalam jangka panjang kita bisa karsinogenik ya, mengandung cancer.
Oh, ginjal juga bisa. Jadi organ-organ kita yang langsung.
Air loh itu, dan konsumsinya banyak kan, dan itu ke organ kita.
berdasarkan keputusan menteri kesehatan nomor sembilan ratus tujuh tahun dua ribu dua
907 tahun 2002 ada.
Tiga aspek persyaratan air mineral yang memenuhi standar.
Yaitu fisik, kimiawi, dan mikrobiologis.
Dari segi fisik, masyarakat awam dapat mengenalinya dengan tips berikut ini.
Pertama, periksa label kemasan.
Pastikan ada logo SNI, nomor izin edar dari BPOM, kemasan, serta tanggal kadaluarsa.
Kedua, perhatikan warna air minum.
Jika membeli di tempat yang rentan, sebaiknya air minum.
Mineral dikocok terlebih dahulu.
Jika warna berubah atau terlihat keruh, sebaiknya tidak perlu meminumnya.
Ketiga, cium baunya.
Air mineral asli tidak berbau, sedang yang sudah terkontaminasi akan menimbulkan bau tak biasa.
Yang terakhir dari rasanya.
Air mineral palsu rasanya lebih kesat.
Di langit-langit mulut juga akan ada seperti debu-debu yang menempel.
Selain tips untuk mengenali air minum dalam kemasan yang tidak sesuai standar tadi,
Ada satu hal lagi yang harus Anda ingat.
Jangan lupa untuk meremas botol bekas hingga tidak berbentuk lagi.
Hal ini berguna untuk menghindari pemakaian berulang oleh pihak-pihak yang tidak bertanggung jawab.
Reza Ramadan, Jakarta.